Nama Hussein Ali Rafsanjani viral di media sosial dalam beberapa hari terakhir.
Guru muda yang sebelumnya mengajar di SMPN 2 Pangandaran ini mengunggah pengakuan dirinya menjadi korban pungutan liar atau pungli dari Badan Kepegawaian dan Pengembangan Sumber Daya Manusia BKPSDM Kabupaten Pangandaran pada 2020 lalu.
Dalam unggahannya, Hussein menjelaskan ia diminta membayar uang untuk kepentingan acara latihan dasar guru muda.
Ia pun melaporkan hal ini melalui situs lapor.go.id, namun usai melapor,
Ia justru mendapat intimidasi hingga ancaman pemecatan.
Hussein akhirnya mengundurkan diri dan pindah ke Bandung karena merasa terancam.
Wah, suasananya kayak gimana ya? HP disuruh ditaruh di depan, terus suasana nggak enak lah.
Saya dikepung 12 orang, saya di tengah dilingkarin gitu. Terus ditanya-tanya kan, kenapa ngelapor.
Pengakuan Hussein menjadi korban pungli mendapat tanggapan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Di media sosialnya, RK mengunggah video pertemuannya dengan Hussein yang berlangsung pada Rabu.
Menurut RK, selain meminta keterangan dari Hussein, ia meminta laporan dari pihak institusi pendidikan terkait di Pangandaran.
Sedang kita cari solusi-solusinya, dicari keadilannya, dan kita berikan juga nanti opsi-opsi yang penting karena beliau ini sudah.

Jadi PNS itu susah ya.
Mengalahkan puluhan ribu, kita cari solusi yang paling pas, mudah-mudahan baik buat Pangandaran. Baik.
Pada Kamis, Hussein dipanggil Bupati Pangandaran JJ Wiradinata.
Hussein mengaku tidak trauma dan dipastikan tetap menjadi guru.
Ia juga diminta Bupati Pangandaran untuk tetap berdinas dan mengajar di Pangandaran.
Setelah pertemuan antara Hussein dan Bupati Pangandaran,
Dari hasil rapat terbatas pimpinan Pemkab Pangandaran.
Kepala BKPSDM Pangandaran Dhani Hamdani dinonaktifkan untuk sementara.
Yang pertama, kesimpulan saya adalah ada indikasi mengenai intimidasi.
Yang paling sederhana adalah orang dipanggil 6 jam.
Itu juga merupakan bagian dari intimidasi.
Berdasarkan pertimbangan tadi, memutuskan bahwa Kepala BPSDM Kabupaten Pangandaran Pak Dhani Hamdani untuk sementara dinonaktifkan dari jabatannya.
Sementara terkait dugaan praktik pungli terhadap ASN,
Bupati Pangandaran membentuk tim investigasi yang diharapkan sudah mendapatkan kesimpulan dalam 5 hari ke depan.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.